Informasi yang satu ini pemirsa, ini informasi ya yang sangat positif nih pagi hari.
Ini. Jadi ada seorang siswi baru kelas 5 sekolah dasar asal Bandung, Jawa Barat sudah menghasilkan
Model baju rancangannya. Bahkan karyanya itu sudah dijual ke beberapa negara. Nah, tak heran.
Gadis belia ini dijuluki desainer cilik asal Bandung yang mendunia. Siapa ya dia? Ini sosoknya.
Untuk Anda. Nama lengkapnya Ribi Siti Fardrian. Siswi kelas 5 sekolah dasar ini merupakan desainer cilik.
Asal Bandung yang karya-karyanya sudah go internasional. Ribi pertama kali menggambar.
Baju saat masih duduk di kelas 1 sekolah dasar. 2 tahun kemudian, desainnya diaplikasikan menjadi baju.
Wawasan Ribi akan dunia fashion semakin terbuka ketika.
Kelas 4 SD. Ia mulai banyak mendesain baju untuk dipakai oleh teman-temannya sesama model. Selain
Piawai menggambar, Ribi yang juga fasih berbahasa Perancis ini harus berbagi waktu antara pelajaran.
Di sekolah dan kegiatannya sebagai atlet wushu. Ngebagi waktunya gimana? Sekolah kan pulang jam
Terus habis itu lanjut les. Nah, kalau aku ngegambarnya itu pas malamnya. Oke. PR nanti ke depannya?
Apa, sesuatu apa? Aku pengen nanti umur 17 tahun pengen sekolah model di Paris. Saat ini, hasil
Desain Ribi banyak diminati oleh para pembeli dari Singapura, Malaysia, Hong Kong, serta Korea.
Kebetulan aja awalnya karena waktu pas dia desain terus udah punya karya, habis itu saya bikinin.
Instagram kan, Instagramnya saya yang manage sendiri. Terus udah gitu nggak sengaja ada yang
Tertarik gitu dari luar. Ya seperti itu aja sih sebenarnya. Satu baju hasil karyanya dibanderol.
Mulai 150 sampai 400 ribu rupiah dan sudah menghasilkan sekitar 10 juta rupiah. Saat ini, Ribi belum terlalu
Fokus dan serius mencari pasar karena harus membagi waktu dengan sekolah dan kesibukan lainnya. Zayul.